Aku mau ngelesin temenku. Dia tinggalnya di sini.
Oh, kamu itu guru les adekku ya? Namanya Mercy.
Akhirnya gue bisa kerja lagi deh. Alhamdulillah.
Gara-gara si Adrian tuh. Baik banget sih tuh anak.
Itu kayak si Adrian.
Kenapa ketawa-ketawa sendiri?
Oh, enggak, Bu.
Kamu nggak mau cerita ya sama ibu?
Kan kita udah janji, kalau ada apa-apa harus saling cerita.
Kok malu? Sama ibunya kok malu?
Kalau misalnya nih ya, ibu ketemu sama seseorang.
Terus ibu tuh deg-degan gitu.
Pipinya panas, terus mules-mules.
Itu kenapa, Bu?
Hmm, ibu tahu.
Itu tandanya kamu lagi jatuh cinta.
Eh, oh enggak.
Tapi dulu ibu sama almarhum ayah kayak gitu juga nggak?
Ya kalau ketemu deg-degan gitu, terus pipinya panas.
Dulu setiap kali ibu ketemu ayah kamu ya, bawaannya tuh bahagia terus.
Pokoknya senang terus.
Tapi ibu harus bisa terima kenyataan.
Bahwa ibu nggak bisa selamanya sama ayah kamu.
Bikin pipi kamu jadi merah-merah panas-panas.
Terus bikin kamu jadi mules.
Kasih tau ibu dong.
Kenalin dong sama ibu, ganteng.
Saya sudah berhasil menemukan orang yang Bapak cari.
Tapi saya belum bisa mendapatkan informasi tentang di mana dia tinggal.
Foto itu saya dapatkan di tempat kerjanya, Pak.
Akhirnya aku menemukan kamu.
Ada, Bu, di dalam lagi nerima tamu.
sampai nanti bu
sampai nanti bu
Kamu cari tahu apa pembicaraan mereka di dalam.
Dan Pak Yos jangan sampai tahu.
pak yos jangan sampai tahu
kamu sudah tahu ya pak
Makasih ya.
Ini kedua kalinya kamu nolongin aku.
Kamu salah, Ayu.
Aku bukan nyelamatin kamu.
Sebenarnya aku tuh udah nyelakain kamu.
Kamu ngapain di sini?
Aku mau ngelesin temenku.
Dia tinggalnya di sini.
Oh, kamu itu guru les adekku ya?
Bisa kerja lagi deh.
Gara-gara si Adrian tuh.
Baik banget sih tuh anak.
Kayak si Adrian.
aku lonjong murder disebenernya
kasih semua mah

Udah.

Ternyata gue emang lapar.
Emangnya lo tuh tadi kenapa sih?
Ya lo tahu kan?
Hidup itu nggak selalu seperti apa yang kita harapin.
Ya, selalu berubah-berubah lah.
maksudnya gue pengen punya arrogant whereabouts
bapak coba simpanin balang aja
Nggak apa-apa, aku ke sini cuma pengen nyapa tukang.
Beli siapa yang nggak pakai kaki baru? Nggak mau, ambil sana sendiri.
Yuk, aku anterin kamu pulang ya.
Eh, nggak usah, Kak. Nggak apa-apa kok. Makasih.
Nggak apa-apa kok. Tunggu bentar ya, aku ambil mobil dulu ya.
Sialan, kok Kak Juan baik banget sama Ayu?
Dia kan baru kenal sama Ayu.
Sama gue yang adiknya sendiri aja dia gak pernah mau nganterin.
Ibu berangkat kerja dulu ya.
Tapi dia menggigil.